Kita ke informasi internasional, 156 orang meninggal dunia dalam tragedi yang terjadi di malam perayaan Halloween di kawasan Itaewon pada 29 Oktober lalu.
Sementara 6 orang ditetapkan sebagai tersangka dan investigasi kasus ini masih berlangsung.
Bagaimana situasi di sana? Kita terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, ada Ausirion Dholu di Seoul, Korea Selatan.
Rio, selamat malam waktu Jakarta.
Rio, bagaimana situasi terkini yang Anda pantau langsung di Itaewon dan juga wilayah di sekitarnya?
Ya, selamat malam waktu Korea Selatan, Puspa.
Dari dua kali kesempatan yang kami dapatkan untuk melihat secara langsung bagaimana lokasi di Itaewon, di ibu kota Seoul, Korea Selatan.
Mulai dari hari kemarin pada malam hari, lalu kemudian pada hari ini.
Kami juga mendatanginya lagi pada pagi hari.
Satu kesimpulan yang dapat saya sampaikan adalah situasi masih mencekam pada hari ke-12 pasca tragedi Itaewon.
Yang menewaskan kurang lebih sekitar 156 orang.
Di mana di antaranya dua di antaranya adalah warga negara Indonesia yang mengalami luka-luka.
Namun hingga pada saat ini dari informasi yang kami dapatkan, kesehatan mereka terus membaik.
Namun proses investigasi masih terus berjalan.
Bagaimana dari premis.
Yang tadi saya sampaikan tentang bagaimana mencekamnya situasi di Itaewon.
Padahal ini sudah memasuki hari ke-12.
Setidaknya ada 4 catatan yang dapat saya sampaikan.
Begitu dari tadi pengalaman tadi pagi saya mendatangi lokasi Itaewon.
Yang pertama, misalkan dari banyaknya petugas kepolisian yang berjaga di lokasi tersebut.
Dari malam, seperti yang tadi saya sampaikan, dari malam kami sudah melihat ada setidaknya kurang lebih 30 petugas kepolisian yang berjaga di lokasi tersebut.
Dan pagi harinya.
Kami datang ke Bali.
Ini malah bertambah, ada sekitar 40 sampai 50 petugas kepolisian yang masih berjaga di lokasi tersebut.
Artinya pihak kepolisian masih terus berjaga untuk mengawasi.
Karena memang di lokasi tersebut masyarakat ini bebas beraktivitas.
Namun tadi kami menemui banyak masyarakat yang mendatangi.
Lalu kemudian menyampaikan rasa dukanya melalui tulisan.
Lalu kemudian memberikan bunga.
Ataupun berbagai macam hal yang lainnya.
Petugas kepolisian hanya berjaga di sana.
Bagaimana berjalannya situasi ataupun aktivitas masyarakat yang ada di lokasi tersebut.
Lalu kemudian yang kedua seperti tadi yang saya sampaikan.
Kami melihat banyaknya simbol kedukaan yang ada di lokasi tersebut.
Yang ada di setiap sudut tembok lokasi yang memang menewaskan kurang lebih 156 orang tersebut pada hari perayaan Halloween.
Tepatnya pada tanggal 29 Oktober yang lalu.
Bagaimana tadi kami melihat baik dari bahasa Korea ataupun bahasa asing.
Ada juga bahasa Indonesia.
Yang menuliskan pesan-pesan kedukaan.
Yang ditempel di berbagai tembok yang ada di lokasi tersebut.
Tidak hanya tulisan yang tadi saya sebutkan.
Ada berbagai macam hal.
Atau apa pun yang bisa mereka sampaikan.
Tadi bahkan kita melihat ada yang memberikan koin begitu.
Masyarakat yang menyambangi lokasi tersebut.
Memberikan koin dan menuliskan pesan.
Jadi apa pun barang yang mereka punya, mereka bisa sampaikan.
Mereka bisa taruh di situ sebagai simbol bentuk kedukaan.
Yang memang mereka rasakan.
Terhadap masyarakat Korea.
Lalu kemudian yang ketiga,
Kami juga melihat bagaimana ada toko retail.
Yang ada di sekitar lokasi tersebut.
Ini belum diperbolehkan untuk dibuka.
Baik dari restoran ataupun toko retail pakaian atau sepatu.
Begitu hingga pada saat ini.
Masih belum diperbolehkan dibuka.
Karena masih banyak garis polisi yang dipasang di sana.
Dan petugas kepolisian masih berjaga di sana.
Serta proses investigasi masih terus berlangsung.
Yang poin yang keempat.
Ini adalah hal yang paling mencekam menurut saya.
Karena kalau kita melihat tadi pagi,
Ini dari lokasi ataupun titik.
Di mana terjadi kerumunan massa.
Ini ada gang yang cukup sempit.
Yang dapat saya tunjukkan begitu.
Karena yang tadi saya juga sudah sebutkan.
Bagaimana ini sebenarnya gang yang cukup.
Yang saya bisa sampaikan ini sangat sempit begitu.
Karena saya tidak membayangkan.
Bagaimana kerumunan yang terjadi pada malam itu.
Itu di sebelah kirinya ada restoran.
Di sebelah kanannya ada restoran juga.
Bagaimana padatnya masyarakat keluar masuk di restoran.
Pada hari perayaan Halloween pada malam itu.
Dan tadi kami melihat.
Masih banyak sampah berserakan.
Pintu-pintu yang rusak.
Yang hingga pada saat ini masih belum disentuh.
Oleh pihak petugas kebersihan.
Karena memang masih ditutup oleh garis polisi.
Dan kami pun tidak diperkenankan untuk masuk.
Apalagi mengambil gambar di daerah tersebut.
Setidaknya poin-poin itulah yang dapat saya gambarkan.
Terkait dengan situasi terkini.
di hari ke dua belas
Di lokasi Itaewon.
Dan dari apa yang kami dapatkan.
Baik dari Ketua DPR Puan Maharani.
Karena kami mengikuti rombongan Ketua DPR.
Lalu kemudian kemarin.
Juga bertemu dengan Ketua DPR dari Korea Selatan Kim Jin Pyo.
Ini mereka menyampaikan.
Ada kesepakatan di antara mereka.
Bahwa dari parlemen akan meminta pemerintah.
Memberikan aspirasi kepada pemerintah.
Untuk kemudian mempertegas kembali.
Atau membuat strategi terkait dengan mitigasi.
Tentang pengendalian massa.
Untuk kemudian melakukan kegiatan di ruang publik.
Karena memang kalau kita ingat.
Setelah pandemi ini usai.
Masyarakat begitu rindu.
Euforia masyarakat begitu tinggi.
Untuk kemudian berkumpul di ruang publik.
Melakukan berbagai kegiatan.
Hal inilah yang diperlukan oleh pemerintah.
Untuk kemudian membuat strategi secara khusus.
Mungkin bisa saja dalam bentuk.
Satuan tugas begitu untuk memantau.
Apabila ada agenda.
Ataupun kegiatan di ruang publik.
Ya, satu hal yang pasti.
Harus dilakukan oleh event organizer.
Misalkan tidak boleh melebihi kapasitas.
Yang ada di lokasi tersebut.
Baik, duka itu masih sangat terasa.
Tapi satu hal yang bisa menjadi pelajaran.
Tidak hanya untuk warga Korea Selatan.
Tidak hanya untuk pemerintah Korea Selatan.
Tapi juga pemerintah Indonesia.
Yang juga mengunjunginya hari ini.
Ke Korea Selatan.
Bagaimana kita bisa mengendalikan massa.
Itu tadi ya.
Mitigasi pengendalian massa.
Sehingga tidak terjadi hal hal seperti ini.
Nanti ke depannya.
Terima kasih banyak.
Dari Korea Selatan?